Singapura kembali didapuk menjadi kota termahal di dunia.
Ini merupakan tahun kelima kota singa tersebut menjadi kota termahal di dunia.
Berdasarkan laporan terbaru The Economist Intelligence Units atau EIU.
Paris menduduki peringkat kedua, disusul Zurich di peringkat ketiga.
Asia Pasifik dan Eropa mendominasi jajaran kota termahal dunia EYU.
Menyatakan kepemilikan mobil merupakan faktor dibalik peringkat tertinggi Singapura.
Namun harga barang dan bayaran asisten rumah tangga di Singapura lebih murah dibandingkan kota lain.
Sementara itu Paris merupakan satu-satunya kota di Eropa yang termahal.
Indikator penentunya biaya hidup kota mode tersebut sangat mahal.
Indikator lainnya yakni minuman alkohol dan transportasi dapat dinikmati di kota ini dibandingkan kota lain di Eropa.
Sementara itu Tokyo dan Osaka turun dari peringkat 10 besar.
Ini akibat rendahnya inflasi di dua kota tersebut.
Padahal pada 2013, Tokyo menduduki peringkat teratas sebagai kota termahal.
Tokyo turun 7 peringkat ke posisi 11.
Tidak hanya Tokyo, Hong Kong juga turun dua peringkat ke posisi 4 dari tahun 2000.
Sementara Sydney menanjak 4 peringkat untuk masuk di jajaran 10 besar bersama Oslo, Jenewa, dan Zurich.
Copenhagen juga naik ke posisi 8 tahun ini.
Wahyu menyatakan fluktuasi mata uang di tiap negara menjadi faktor utama penyebab turunnya peringkat kota termahal di dunia.